Akibat cuaca buruk dan gelombang tinggi di perairan Laut Jawa,
Ratusan truk tertahan di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya selama 2 pekan.
Para sopir truk mengaku takut rugi.
Karena khawatir angkutan mereka yang sebagian besar sembako membusuk.
Sementara di Tuban, sebuah takbot kandas akibat diterjang gelombang tinggi.
Ratusan truk bermuatan barang dan sayuran dengan berbagai tujuan ini.
Sudah 2 pekan tertahan di dermaga Jamrut Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Mereka tak bisa melanjutkan perjalanan karena kapal roro yang ditumpanginya.
Membatalkan keberangkatannya akibat gelombang laut tinggi.
Kondisi ini membuat sopir truk mengaku rugi.
Karena sayur yang terlambat diberangkatkan akan segera membusuk.
BMKG Tanjung Perak memprediksi gelombang laut akan terus terjadi.
Hingga tanggal 12 Februari 2017.
Dengan ketinggian mencapai 3 meter.
Sementara sebuah tugboat penarik tongkang batubara di pantai Surinda Tuban kandas.
Akibat gelombang tinggi.
Posisi kapal berada di bibir pantai dan tersangkut pasir.
Sehingga tidak dapat bergerak kembali ke tengah laut.
Sementara belasan anak buah kapal tertahan di atas kapal untuk berjaga-jaga.
Meski kandas, seluruh anak buah kapal dinyatakan selamat.